Pizza umumnya dibuat dengan cara dipanggang.
Tapi pernahkah Anda mendengar pizza yang dimasak dengan cara digoreng?
Pisang goreng sih belum pernah dengar sih, nyoba juga belum.
Paling kayak yang taunya tuh es krim goreng, terus kayak pizza goreng kayak gitu.
Kalau pizza goreng sih belum pernah nyoba sih.
Pernah saya sekali itu nyobain, bentuknya juga.
Sebenarnya sih lazim ya, bentuk-bentuk kayak kue Indonesia punya, seperti pastel gitu.
Cuma ini dikemas, pizza dikemas dalam bentuk pastel yang digoreng gitu.
Ya, inilah pizza goreng bernama Panzerotti.
Panzerotti populer di kawasan selatan Italia.
Namanya berasal dari kosakata Italia Selatan.
Yang berarti perut buncit.
Karena bentuknya yang menyerupai perut menggembung.
Bahan-bahan yang digunakan sama dengan membuat pizza pada umumnya.
Pertama, adonan dibuat dengan campuran terigu, gula, garam, dan ragi instan.
Kemudian diberi minyak kelapa dan air, lalu aduk kembali.
Selanjutnya adonan didiamkan selama 30 menit hingga mengembang.
Setelah adonan mengembang, lalu pipihkan.
Nah, yang membedakan adonan.
Dipipihkan dengan ukuran lebih kecil dibandingkan pizza pada umumnya.
Selanjutnya masukkan topping saus napoli, keju mozzarella, dan potongan daging ayam.
Lalu adonan dilipat seperti pastel dan rapatkan.
Barulah pizza digoreng dengan api yang panas hingga matang dan siap disajikan.
Nah, kalau dilihat dari bentuknya ini benar-benar mirip dengan pastel.
Tapi kalau rasanya ini pizza banget otentik, dari mulai adonannya hingga toppingnya creamy, gurih.
Nah, panzerotti ini konon katanya diciptakan pada abad ke-18 di Napoli.
Nah, kenapa kita mutusin buat bikin pizza goreng ya? Kita nyebutnya panzerotti di sini.
Karena kita lihat di
Bandung kayaknya belum pernah ada yang jual ya.
Dan saya pikir kita coba eksperimen dan ternyata respon dari customer juga cukup baik ya.
Selain isian ayam, di sini juga tersedia panzerotti dengan isian jamur.
Satu porsi panzerotti dijual mulai dari harga Rp21.000. Dian Permatasari, Bandung.